Kita ke informasi selanjutnya, Bupati Natuna Abdul Hamid Rizal mengatakan bahwa masyarakat Natuna
Nantinya akan ikut melepas kepulangan WNI observasi dengan adat tepung tawar.
Untuk mendoakan keselamatan para WNI yang telah selesai menjalankan masa observasi.
Masyarakat Natuna akan datang untuk ikut melepas kepulangan warga negara Indonesia yang diobservasi.
Prosesi syukuran ada tepung tawar rencananya akan dilakukan untuk mendoakan para WNI selamat sampai tujuan.
Bupati Natuna Abdul Hamid Rizal pun mengatakan.
Keresahan masyarakat Natuna sudah menurun dibandingkan hari pertama kedatangan warga negara Indonesia di Natuna.
Posko kesehatan di beberapa titik yang ada di Natuna akan terus dibuka hingga kondisi benar-benar kondusif.
Warga Natuna sendiri nanti ada yang datang ke bandara ini.
Untuk melepas warga-warga.
Kita kembali ke tempatnya masing-masing, sehingga kami mendoakan semuanya dalam keadaan selamat, sehat.
Jadi sehat dari sini juga sehat sampai ke kampung halaman.
Dari lembaga adat itu ada doa selamat, tepung tawar.
Jadi ada tepung tawar, situ menunjukkan bahwa warga kita ini agar selamat.
Datang ke sini dan selamat juga pulang.
Masyarakat Natuna sudah kondusif dan sudah memahami.
Karena ya kita maklum kalau awal karena belum mendapat informasi yang begitu jelas.
Sehingga masyarakat ya bukan saja di sini.
Tapi mungkin seluruh Indonesia maupun seluruh dunia itu juga merasa khawatir.